Tapi jangan pernah ngelakuin ini lagi ya.
ajak abi ke kamar
Kamu sebagai ibu kandungnya malah gak ngapa-ngapain.
Sekarang bukannya lega liat anaknya udah gak apa-apa.
Mana sih rasa keibuan kamu?
Gak usah kamu tanya soal rasa keibuan aku pada Abi.
Aku gak peduli.
Oma kangen banget sama Abi.
Akhirnya Oma bisa ketemu kamu lagi.
Peluk kamu lagi.
Oma baik-baik aja kan?
Sehat-sehat aja kan?
Abi takut Oma kenapa-napa.
Soalnya kan Oma masih sakit.
Waktu Oma sama Tante Dewi diusir sama Mama Reva.
Alfi sedih banget.
Abi nyari oma sama tante.
Abi sempat kabur dari sekolahnya gara-gara mau nyari ibu sama Bu Dewi.
Kita semua panik nyariin ke mana-mana.
Untung aja saya ketemu, Bu, di jalanan.
Iya, untung Abi ketemu sama Om Oding.
Oma, Tante Dewi ke mana?
Kamu bukan siapa-siapanya aku.
Dan aku nggak peduli.
Aku gak peduli apa yang kamu pikirkan.
Mas, sudah tenang, Mas.
Aku akan tetap menikahi Dewi.
Tenang, Mas. Mas, tenang.
Tenang, Mas. Tenang.
Mas Fahri baru aja sadar dari koma.
Tolong kamu jangan ganggu dia dulu.
Silahkan kamu tinggalkan ruangan ini.
Berani kamu usir aku, Dewi?
Kamu pikir kamu pantas bersanding sama dia?
Sama siapa kamu berurusan? Kamu jangan takut sama dia, Dewi. Jangan pernah.
Aku bisa atasi ini.
Kamu lupa kalau aku ibu kandungnya Abi.
Dan apa resikonya kalau kamu
aku bisa atasi ini
aku bisa atasi ini
Gak masalah kamu usir aku.
Tapi tidak untuk Mama Retno.
Kasian dia, Reva.
Kalau kamu kasihan sama dia.
Kamu bisa pergi sama dia.
Kamu urusin dia.
Tanpa 1% pun harta.
Dan juga Abi.
Aku gak bisa melawan kamu.
Karena memang kamu ibu kandung Abi.
Tapi ini tentang Mas Fahri.
Aku gak akan mundur selangkah pun untuk Mas Fahri.
Aku akan memperjuangkan dia seperti dia memperjuangkan aku.
Berani kamu ngelawan aku, Dewi.
Apa aku masih harus menjawab pertanyaan kamu? Sekarang kamu
Bisa tinggalkan ruangan ini.
Perlu panggil security untuk mengusir kamu dari sini. Kamu dengarkan kata Dewi. Keluar. Kamu akan menyesal, Dewi.
Abi, sekarang kita pulang yuk. Kan tadi Abi janji sama Om Oding mau pulang kalau udah ketemu.
Sama oma.
Terima kasih ya, Mas.
Kamu selalu berjuang buat aku.
Nyawa dalam tubuh aku ini.
Aku akan selalu.
Berjuang buat kamu.
Selama aku nggak sadar apa aja yang terjadi.
Dia udah keluar dari penjara.
Dia menjalani tahanan rumah.
Mama Retno juga tidak menuntut dia.
Menyesal dari kesalahannya.
Dewi, tolong please kamu harus tetap.
Nisa itu tidak mau mencelakai ibunya.
Dia mau mencelakai kamu.
Berjanji akan terus berhati-hati.
Makanya aku pengen cepet-cepet jadi suami kamu.
Supaya aku bisa jagain kamu.
Kamu gak usah tinggal di rumah itu lagi.

aku sudah tidur di rumah itu lagi

tapi memang aku sudah tidur di rumah itu lagi
Tidak tinggal di rumah itu lagi.
aku dan mama retno diusir oleh reva
Aku dan Mama Retno diusir oleh Reva.
Reva ngusir kamu dan Bu Retno.
Aku bisa lebih tenang.
aku bisa lebih tenang
Jauh dari orang-orang jahat itu.
jauh dari orang orang jahat itu

Tapi kamu tinggal di mana?
Kontrakannya Bang Oding.
Kamu gak usah khawatir soal itu.

Makanya aku juga harus pamit sekarang.
Karena aku nggak bisa lama-lama ninggalin Mama Retno sendiri.

Kamu juga perlu istirahat.
jangan akal ya
Ya.
Jangan banyak gerak.
Bobby tuh khawatir banget.
Kamu gak apa-apa kan?
Udah ada Om Oding.
Udah Om Bobi lega.
Ngelakuin ini lagi ya.
Jaka Bikarna.
Kamu sebagai ibu kandungnya malah gak ngapa-ngapain.
Sekarang bukannya lega liat anaknya udah gak apa-apa.
Mana sih rasa keibuan kamu?
Gak usah kamu tanya soal rasa keibuan aku pada Abi.
Aku gak peduli.
Mau dia hilang kek.
Justru bagus kalau dia hilang.
Biar Dewi tuh tahu.
Dia tahu gimana rasanya kehilangan orang yang dia cintai.
Abi itu darah daging kamu sendiri.

Tapi memang masih harus.
Alhamdulillah. Mama senang sekali mendengar itu, Dewi.
Tadi juga Abi datang ke sini.
Abi ke sini dianterin sama Oding.
Oh, diantar Bang Oding?
Abi baik-baik aja kan, Ma?
Abi baik-baik aja.
Dia juga kangen sama kamu.